Saudara, hingga malam hari ini antrean kendaraan terpantau masih padat di Pelabuhan Merak, Banten.
Tiket feri untuk penyeberangan ke Pelabuhan Bakauheni Lampung hingga 8 April 2024 ludes terjual.
Antrean kendaraan terlihat di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak, Banten sebelum masuk ke feri menuju Bakauheni, Lampung.
Diperkirakan jumlah kendaraan yang melintas di Merak hari ini mencapai 29 ribu orang.
Arus mudik di Merak tahun ini meningkat 65% dibandingkan mudik tahun lalu.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meminta maaf pada masyarakat karena tidak bisa melayani pemudik secara maksimal yang menyebabkan kemacetan di Pelabuhan Merak.
Menhub menyebut kenaikan penumpang hingga 60% menjadi penyebab pelayanan tidak maksimal.
Oleh karenanya kami mohon maaf dan insya Allah dengan kedatangan.
Hari ini cara bertindak yang disampaikan oleh Pak Menko akan mengurai kemacetan.
Apa yang disampaikan oleh Pak Menko adalah usulan dari Pak Kapolda yang memang konkret.
Jumlah kendaraan roda 2 di Pelabuhan PT Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten sesak dan meluber sampai menimbulkan antrean 1 km dari tempat parkir utama.
Kondisi ini melonjak dua kali lipat apabila dibandingkan dengan jumlah lonjakan Sabtu kemarin.
Ribuan orang yang akan melakukan perjalanan ke kampung halaman ini pun tampak kelelahan dan tertidur di atas kendaraan yang mereka tumpangi.
Cuaca panas serta antrean kendaraan selama berjam-jam di Pelabuhan Ciwandan membuat sejumlah pemudik kendaraan roda 2 pingsan.
Petugas ke posko kesehatan untuk beristirahat dan mendapatkan pertolongan pertama.
Rata-rata para pemudik mengalami dehidrasi dan kelelahan.
Pihak Pelabuhan Pelindo Regional 2 Banten Ciwandan mengerahkan satu unit mobil pemadam kebakaran untuk menyemprotkan air sebagai usaha mengurangi udara panas bagi pemudik.
Saya ini baru ada dua yang dievakuasi ke sini.
Yang kalau untuk rujukan ke Puskesmas Ciwandan itu baru satu orang.
Pada kecapean semua, Pak.
Bagaimana pengaturan penumpang termasuk arus lalu lintas agar mudik tetap nyaman, khususnya di Pelabuhan Merak, Banten?
Kita akan bahas bersama dengan Dirlantas Polda Banten, Kombes Leganek Mawardi, melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Leganek dengan Friska di sini. Di kendaraan.
Pak Leganek, Pak Dirlantas saat ini sudah ada di mana posisi, Pak?
Saya di pintu masuk dari Hotel Sony masuk ke depan itu di gerbang menuju Dermaga Merak.
Dermaga Merak merupakan sebelum pengecekan tiket ini, Mbak.
Kalau dari tadi pantauan tim Kompas TV, Pak, di Pelabuhan Merak sangat padat.
Saat ini seperti apa kondisi di sana?
Untuk kondisi saat ini yang menuju ke Pelabuhan Merak, antrian sudah masuk ke gerbang tol Merak.
Jadi antrian dari ekor gerbang Merak itu kurang lebih tinggal 1 kilo kurang.
Tadi dilaporkan 19.30 itu sudah kurang lebih 100 meter mendekati gerbang tol Merak.
Dan ini insya Allah bisa ketarik masuk ke dalam buffer area di Pelabuhan Merak.
Mengingat kapal yang disandarkan ini ada 4 kapal yang baru masuk dari Bakahuni.
Mudah-mudahan ini bisa ketarik sehingga di Cikuasa atas untuk menuju Merak itu bisa ketarik lebih ya, masuk kembali ke area Cikuasa atas.
Bisa diceritakan Pak Dirlantas, Ya, makasih. Selamat ulang tahun
Seperti apa rekayasa lalu lintas di sana?
Seperti apa prosesnya agar kendaraan ini terbagi ke buffer zone, terurai?
Tidak terfokus di satu titik saja kepadatannya.
Untuk Mbak Friska, kita laksanakan delay system itu mulai dari Cikupa, gerbang tol Cikupa, kemudian dari rest area 43 dan rest area 68.
Fungsinya sebagai buffer area sebelum masuk ke Pelabuhan Merak.
Karena kapasitas yang terbatas dengan animo masyarakat pemudik yang tinggi, apalagi lebih di tahun 2022 ini.
Kita laksanakan rekayasa delay system agar menjaga flow.
Menjaga flow daripada para pemudik ini tadi untuk masuk ke kapalnya.
Dan ini kita harapkan bisa memberikan kenyamanan khususnya daripada harus berhenti di tol.
Tapi lebih baik berhenti di rest area yang sudah disiapkan.
Kami juga menambah untuk buffer area di kilometer 12 selaku delay system.
Itu situasional sesuai dengan perintah dari Bapak Kapolda untuk menambah delay system agar masyarakat bisa lebih tertata dalam artian arus mudiknya ini tadi.
Tadi kan ada juga kunjungan ya Pak ya dari Menko PMK, juga dari Menhub.
Bilang bahwa kapal di Pelabuhan Merak ini hanya untuk melayani muatan penumpang.
Tadi soal usulan dari Bapak Kapolda untuk menarik karena fluktuasi yang sangat tinggi, untuk menarik dari antrian ini tadi.
Maka yang di Merak dilaksanakan untuk hanya bangkitan menuju ke Bakahuni.
Sedangkan untuk yang bongkaran atau turun dilaksanakan diturunkan di Pelabuhan Ciwandan.
Signifikan, terbukti kurang lebih 5 jam itu sudah tertarik sampai ke gerbang Merak.
Oke, jadi sudah mulai diberlakukan begitu ya Pak ya, langsung.
Sudah diberlakukan dari tadi setelah Bapak Kapolda menyampaikan kemarin itu sekitar jam 9.10 pagi tadi.
Itu sudah mulai dimainkan dari satu dermaga, dua dermaga, sampai sekarang.
Sudah seluruh dermaga kecuali dermaga eksekutif ya.
Salah satu juga yang jadi perhatian soal kondisi pemudik.
Saking banyaknya ada 29 ribu lebih pemudik yang melalui Pelabuhan Merak, Banten.
Banyak yang kelelahan di Ciwandan misalnya, begitu pula di Pelabuhan Merak.
Seperti apa antisipasi posko kesehatan yang sudah ada sekarang dan apakah ada penambahan?
Pak, dengan seiring semakin banyak juga pemudik di sana? Baik, untuk yang posko kesehatan, kita bekerja sama dengan kesehatan.
Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten, Minggu siang. Sebelum meninjau dermaga eksekutif Pelabuhan Merak, mereka memantau kondisi via udara. Menko PMK Muhadjir Effendy menyatakan